Kira-kira saya boleh tahu nggak penyakit Babe itu apa? Dokter, kalau anak saya tanya tentang penyakit saya,
Jangan dikasih tahu, dokter.
Saya tidak mau dia terganggu sekolahnya.
Karena merawat saya, Dok.
Bapak kamu hanya kena penyakit orang tua.
Cuma perlu istirahat aja.
Dan jangan bikin dia emosi.
Ya udah, Dok.
Saya akan bikin Babe senang terus.
Makasih ya, Dok.
Ngapain di sini?
Oh iya, ini kan hari pertama kita jadian.
Kita candlelight dinner yuk, biar romantis.
Enggak, gue udah kenyang.
Yaudah, yaudah, yaudah. Kalau kamu nggak mau,
Sekalian kamu temenin aku belanja.
Ada tamu kok nggak disuruh masuk?
Era tuh ngajakin Glenn jalan.
Tapi dia nggak mau nemenin Era.
Wong edan. Kamu tuh mbak ya sopan sedikit sama gadis seperti Naira ini.
Ya bukannya gitu, soalnya dia.
Soalnya apa?
Ayo, nggak usah macam-macam.
Ayo, sono pergi, pergi, pergi, pergi.
Nah, kan?
Yuk.
Bye.
Ayo dong.
beneran jangan listening apa gue bilang zob
Banget nih.
Serah lu lah mau nonton apa.
Banyak barang ini taruh di mana nanti?
Sayang, ditaruh dulu di bagasi mobil.
Tuh, aku taruh kantong kamu.
Sekarang kamu ke mobil dulu.
Masa semuanya gue yang bawa.
Kira gue pembantunya apa?
Ngapain nih mikirin dia?
Udah tau dia udah ngecewain gue banget.
Siapa tahu sekarang dia lagi jalan sama cowok barunya lagi.
sekarang gue nikmatin aja jalan sama era
Sama Era. Kamu pergi, pergi! Ah, go away! Ah, ya.
Kenapa Tante Safira jahat banget?
Kenapa dia ngurung aku di sini?
Aku gak tau harus ngapain.
Bi, makasih banget ya.
Nyonya Besar Sapira sama Non Era lagi pergi.
Makanya Bibi berani bukain pintu.
Bibi baik banget.
Oh, bagus ya.
Heh, siapa yang suruh bawa dia dari kamar mandi?
Mulai hari ini kamu saya pecat dari sini.
Kamu mau saya pakai cara yang halus atau enggak?
Tante Safira, jangan, please, please, jangan.
Ini salah aku.
Bukan salah Bibi.
Selagi hati saya masih baik, masuk kamu ke dalam kamar kamu.
Dan kamu saya pecat.
Keluar kamu dari rumah saya.
Aku gak punya maksud untuk ngelakuin itu.
Nggak apa-apa, Non. Bibi keluar dari sini.
Udah Bibi, nggak apa-apa.
Aku yakin Tuhan tuh masih ngelindungin aku.
Aduh, gimana sih? Eh, lu tadi kan udah makan.
Kenapa dari tadi nggak sekalian aja?
Mas, kurang ajar ya.
Apa-apaan? Hah? Kurang ajar.
Lu mau dikejar-kejar sama si kuda lili itu? Hah?
Ya, gendong ya, capek.
Ayo, aku capek. Emang kamu mau dikejar-kejar sama dia?
Tadi saya minta minuman dingin atau panas?
Ini minuman panas atau dingin?
Ya udah sana. Sana.
Tahu bedanya panas sama dingin ya?
Kamu nggak suka sama saya ya? Hmm?
Sengaja foto saya ditaruh di belakang bunga ya.
Pasang foto aja nggak becus kamu.
Opi nggak sengaja.
Udah, kamu ke sini dulu.
Opi bersihin ini, Tante.
Gak usah ngebersihin lukisan.
Ayo. Bersih-bersih di luar sana. Sana. Buruan. Aneh-aneh aja.
Aduh, aku harus beresin.
Rumah dulu sebelum ke sekolah.